Menegaskan rasa sushi dalam menunya, Burgushi juga menghadirkan patty atau isian dari potongan salmon mentah.
Salad, dan mayones yang dicampur telur ikan.
Sebagai pelengkap menu burger salmon mentainya.
Sementara itu, Anda yang tetap menyukai patty daging sebagai isian burger.
Tidak perlu khawatir karena Burgershi masih menyediakan menu beef double.
Yang patty-nya terbuat dari daging sapi.
Burgershi yang sudah memiliki 7 cabang di Jakarta.
Membandrol dua produk yang diklaim sebagai menu favorit tersebut.
Adapun Ocha Yakult yang menjadi teman menu makan siang saya di Burgershi hari ini.
Dijual Rp9.000 per gelas.
Recommended karena ada nasinya juga banyak dan ada lauknya juga.
Jadi lumayan kenyang.
Buat pasien pasti soalnya nasi ya.
Jadi nasi ya pada umumnya nasi, jadi ya kenyang juga sih, Mbak.
Menu burger saya selanjutnya lebih berwarna dan bercita rasa Nusantara.
Inilah Gode Burger.
Yang berarti burger berukuran besar dengan isian patty rasa lokal.
Yaitu pecel, rendang, dan ayam goreng sambal matah.
Tidak hanya punya isian patty yang berbeda dengan biasanya.
Roti pelapis burger di tempat makan di bilangan Jakarta Pusat ini juga dibuat berwarna.
Karena adonannya dicampur dengan buah bit.
Untuk menghasilkan warna merah keunguan dan wortel untuk warna kuning.
Gode Burger menjual tiga kreasi burger warna-warni dengan selera Nusantara miliknya.
Rp10.000 dan Rp35.000.
Serta Rp35.000 untuk burger klasik beef rendang.
Kalau ini kayak pakai rendang gitu.
Kayak makan Padang gitu.
Jadinya kan enak gitu, unik dan enak.
Dari segi sayurnya sih fresh ya sayurnya.
Terus dagingnya juga empuk, enak.
Sama harganya sih yang oke. Harganya oke.
Untuk burger yang terakhir, saya memilih menu vegetarian yang penuh dengan sayuran.
Burgreens menjadi restoran yang saya pilih siang ini.
Karena variasi menu vegetarian atau vegan yang dimilikinya.
Di hadapan saya sudah ada dua menu andalan dari Burgreens.
Tapi dari dua menu ini sebenarnya terdapat 4 menu burger yang berbeda.
Jika Anda bukan vegetarian ataupun vegan,
Tidak perlu segan datang ke restoran ini.
Karena menunya justru diklaim lebih banyak dinikmati konsumen yang bukan vegetarian atau vegan.
Yang terdiri dari tiga burger varian dengan patty sayuran bayam, kacang, dan jamur.
Sedangkan burger rendang vegan lengkap dengan roti.
Yang bebas gluten dibanderol Rp75.000.
Dengan variasi burger yang berbeda,
Pilihan untuk menjadikan burger sebagai menu makan siang bisa Anda pertimbangkan.
Namun, dokter ahli gizi klinis punya tips yang bisa Anda ikuti.
Guna meminimalkan dampak buruk mengkonsumsi burger yang sering kali disebut junk food.
Yang sebaiknya dilakukan adalah makanan sebelum makan makanan yang junk food.
Perbanyak makan serat.
Serat itu adanya di mana?
Di buah dan di sayur.
Jadi sebelum makan, makan dulu buahnya, makan sayurnya, minum airnya.
Supaya dia serat di lambung, dia akan mengembang, membentuk gel, sehingga pada waktu dia makan.
Yang junk food itu zat berbahayanya akan dilapisi oleh si serat.
Sehingga penyerapan zat berbahayanya seperti lemaknya,
Minyaknya, kemudian gulanya itu akan diganggu.
Empat jenis burger yang ada di Burgreens ini menjadi menu burger makan siang saya yang terakhir hari ini.
Nah, silakan Anda pilih yang mana yang menjadi favorit Anda dari sekian banyak burger yang sudah saya rekomendasikan.
Saya masih mau lanjut makan siang saya, Anda silahkan berburu sendiri.
Sufini Tanjung, Edwin Arman,
Jakarta.